Ya, Insight with Desi Anwar saat ini berada di kawasan hutan di Kabupaten Lumajang.
Persisnya di Desa Burno di Kecamatan Senduro.
Nah, daerah ini berpinggiran dengan kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Dan Indonesia memang sangat kaya ya dengan hutan tropis yang begitu indah.
Sehingga kita perlu melakukan konservasi dan tentu saja melindunginya.
Nah, bagaimana dengan masyarakat yang hidup di sekitar hutan ini?
Tentu saja mereka harus menjaga kelestarian hutan.
Tapi juga mereka harus mendapatkan nafkah dari hutan ini.
Tapi dalam bentuk-bentuk mata pencarian yang alternatif.
Nah, untuk itu pemerintah memiliki program yang namanya Program Perhutanan.
Sosial dan Kemitraan Lingkungan di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Nah, seperti apa saja bentuk program kehutanan sosial ini?
Kita akan langsung berbicara dengan Dirjen PSKL.
Atau perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan.

Membangun Indonesia dari pinggir.
Diwujudkan oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Salah satunya dengan program perhutanan sosial.
Sebuah program nasional yang bertujuan untuk melakukan pemerataan ekonomi melalui tiga pilar.
Dan sumber daya manusia.
Lembaga Masyarakat Desa Hutan atau LMDH Wonolestari.
Merupakan salah satu bentuk nyata dari program ini.
Kelompok masyarakat Desa Burno, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur ini.
Memanfaatkan hutan produktif di bawah pengelolaan Perum Perhutani.
Mereka mengembangkan usaha di bidang peternakan dan pertanian.
Sehingga memberikan tambahan penghasilan yang cukup besar kepada warga setempat.
Di hutan seluas 940 hektar ini.
Perubahan signifikan terjadi sejak program perhutanan sosial diterapkan.
Jumlah ternak sapi milik warga meningkat dari 400 ekor menjadi 882 ekor.
Produksi susu sapi meningkat dari 3.000 liter menjadi lebih dari 5.100 liter per hari.
Di samping mendapat bantuan regulasi untuk memanfaatkan hutan dari pemerintah.
Anggota LMDH Wonolestari juga memperoleh bantuan kredit usaha rakyat atau KUR dari perbankan.
Keberhasilan LMDH Wonolestari ini dijadikan percontohan bagi daerah-daerah lain.
Untuk menerapkan program perhutanan sosial sambil memanfaatkan wilayah hutan untuk konservasi.
pak bambang suprianto ini adalah jenis yang sangat berkembang
Ini adalah Direktur Jenderal ya dari PSKL, yaitu Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan ini.
Di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan juga Kehutanan.
Dan saya sendiri tahu Pak Bambang sama seperti saya, kita pecinta alam, pecinta hutan, pecinta hutan, pecinta taman nasional.
Dan dulu pernah menjadi ya yang menjadi mengawasi seluruh taman nasional ini, Pak Bambang.
Memang agak hujan, tapi ini kan hutan tropis.
Karakternya memang hujan ya.
Nah, Pak Bambang ini sejak berapa tahun? 2 tahun terakhir ini?
2 tahun terakhir menggeluti perhutanan sosial.
Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Persisnya apa, kenapa dibentuk, tujuannya untuk apa, dan kira kira bagaimana implementasinya?
Jadi hutan sosial itu adalah program nasional, program pemerintah yang memberikan kepercayaan kepada rakyat.
Rakyatnya itu kelompok.
Tani hutan dalam bentuk akses lahan.
Tahun untuk dikelola dengan syarat bahwa hutannya harus tetap lestari.
Kemudian konflik-konflik sosialnya juga mereda.
Dan yang paling penting adalah bagaimana meningkatkan kesejahteraannya.
Kenapanya itu ada tiga persoalan yang selama ini.
Sebelum adanya program ini yang menjadi masalah yang biasanya dihadapi.
Yang pertama masalah ketidakadilan akses.
Bahwa sebelum 2015 dari 43 juta hektar hutan yang bisa dimanfaatkan, ternyata hanya 0,4 juta hektar.
Juta hektare itu seluruh Indonesia.
Dan hanya berapa yang bisa dimanfaatkan?
Wow, kecil sekali ya.
Nah, ternyata itu hubungannya dengan kemiskinan.
Dan partisipasi masyarakat.
Yang khususnya tinggal di.
Kalau kita lihat angka statistiknya dari BPS itu ya.
Nah, oleh karena itu kenapa?
Oh, ternyata aksesnya pada waktu yang lalu itu hanya 0,1 sampai 0,2 hektar per kakak.
Nah, dengan hutan sosial ini kita coba ada redistribusi ya.
Dari 0,1 ke 0,1, 0,2 menjadi 1 sampai 2 hektar per.
Jadi ada bisa peningkatan dua kali lipat.
Nah, konsekuensi sebetulnya bagaimana sih ketika rakyat sudah dipercaya untuk mengelola hutan?
Ada instrumennya dong.
Instrumen mengenai pengelolaan hutannya.
Instrumen untuk ekonominya.
Instrumen untuk sosialnya.
Oleh karena itu, di dalam bekerja, setelah kita memberikan akses, harus ada dampingan.
Jadi artinya apa?
Program hutan sosial ini program yang sifatnya holistik.
Dengan akses yang legal, masyarakat bisa mendapatkan proporsi lahan yang mumpuni gitu ya.
Kemudian bisa mengakses mengenai microfinance-nya dan pasarnya.
Nah, caranya yang paling penting.
Wajib setelah SK itu turun.
Wajib membuat namanya RKU.
Rencana kerja usaha atau business plan.
Ini kan di Indonesia ya.
Tadi disebut besar sekali, banyak sekali hutannya.
Dan dari segi jumlah desa yang misalnya mirip-mirip ya.
Desa hutan atau masyarakat adat atau hutan adat itu ada berapa totalnya?
Dan berapa nanti yang akan di istilahnya diprogramkan untuk jadi perhutanan sosial?
Jadi target pemerintah adalah 12,7 juta hektare.
Dalam 5 tahun ini.
Dalam 5 tahun ini.
Itu sudah dipenuhi dengan adanya peta pencadangan.
Namanya peta indikatif perhutanan sosial.
Ibu Menteri, tahun 2016 dari target 12,7 sudah dialokasikan 13.
tiga belas delapan jadi lebih dong ya
Nah, sekarang menjadi persoalan.
Kan hutan sosial itu harus tepat sasaran.
Harus subjeknya masyarakat yang tinggal di dalam kawasan hutan itu sendiri.
Ya, mungkin selama ini mata pencariannya sangat tergantung pada hutan atau kayu dan lain sebagainya. Gitu ya.
Kemudian objeknya harus hutan negara.
Jangan sampai tanah orang kita aku-aku menjadi hutan sosial.
Itu menjadi nambah konflik kan.
Oleh karena itu yang menjadi tantangannya dari 13,8 juta hektare itu adalah mendistribusikan kepada kelompok masyarakat.
Sekarang sudah 2,7 juta hektar yang sudah kita capai.
Itu berapa desa kalau dihitung-hitung total?
Desanya itu sekitar, kalau kakaknya dulu ya.
KK-nya itu ada sekitar 600 ribu KK.
Kalau satu KK ya.
Satu KK itu adalah 4 sampai dengan 5.
Bayangkan ada sekitar 2,4 sampai 3 juta orang yang terlibat di hutan sosial gitu ya.
Kemudian lokasinya ada di 5.565 lokasi.
Dan skemanya ada lima.
Kalau saya mengatakan salam hutan sosial, itu artinya satu hutan desa.
Jadi hutan yang pengelolaannya diberikan kepada desa.
Kemudian yang kedua hutan HKM.
Di bawah desa ada kelompok-kelompok.
Boleh juga kita berikan kepada kelompok seperti di Wonolestari ini.
Itu adalah pola yang HKM.
Kemudian yang ketiga itu adalah hutan tanaman rakyat.
Seperti HTI tapi skala rakyat.
Kemudian yang keempat, kemitraan.
Di sini kemitraan antara Perum Perhutani dengan kelompok masyarakat.
Ini yang terjadi di sini namanya ini kulin kakak. Iya, kulin.
Kulin KK itu singkatannya adalah Perlindungan Pengakuan Kemitraan Kehutanan.
Nah, ini yang menjadi sertifikat ininya lah.
Legalitas dari daerah ini.
Dan yang terakhir.
Ini yang paling menarik sebetulnya mengenai hutan adat.
Untuk pertama kali di pemerintahan ini hutan adat direkognisi.
Tahun 2016 ada 9 ya, 9 unit untuk masyarakat adat.
Kemudian 2017 9, 2018 itu adalah 16.
Sampai Maret 2019 sudah 16 lagi.
Sudah 16 lagi. Jadi.
Jadi semakin meningkat ya.
Saya ingin tahu ya, karena memetakan kemudian juga melihat yang mana yang lahan yang available.
Yang bisa digunakan oleh masyarakat dan tanpa menimbulkan konflik.
Tapi juga memberikan istilahnya legalitas bagi masyarakat memilikinya 35 tahun ke depan.
Nah, itu bagaimana pemetaannya?
Karena kan setiap daerah beda.
Mungkin budayanya beda.
Produk produknya juga beda.
Hasil hutannya beda.
Ini pasti ada.
Saya mempunyai strategi.
Waktu saya menjabat pertama kali sebagai Dirjen PSKL, yang saya lakukan yang ada dua kebijakan.
Kalau praizin ternyata walaupun pemerintah sudah membuka bahwa Anda dapat 1 sampai 2 hektar di Jawa.
4 sampai dengan 5 di luar Jawa.
Ternyata usulan nggak banyak.
Oleh karena itu peta indikatif perhutanan sosial tadi.
Kita overlay kan dengan wilayah administrasi provinsi, kabupaten, desa.
Kita informasikan kepada Pak Bupati.
Kita informasikan kepada Pak Gubernur.
Bahwa di daerah Bapak itu ada sekian ribu hektar yang bisa dipakai untuk program hutan sosial.
Tidak cukup, Mbak.
Kemudian namanya program saya itu adalah kerja bareng jemput bola.
Bahwa tim pusat mengundang daerah.
Membicarakan ini yang belum mau diapain.
Oh, ternyata bikin proposal masyarakat juga susah.
Bikin peta juga susah.
Nah, ini perlu pendampingan di sini.
Nah, itu pra ya.
Jadi tim saya dengan daerah masuk.
Namanya itu Pokja Perhutanan Sosial Provinsi.
Provinsi sudah ditandatangani oleh gubernur.
Sebetulnya tadi kebijakan baru yang pra.
Yang pascanya itu adalah pendampingan, ya, pendampingan.
Pendampingan pertama itu adalah dengan KPH-nya.
Jadi KPH itu adalah Kesatuan Pengelolaan Hutan.
Kemudian yang kedua, bahwa apa namanya, masyarakat ketika mengembangkan komoditas.
Itu ada pendampingan.
Pendampingannya itu kan walaupun penyuluh belum tentu ahli komoditas loh.
Untuk pisang, untuk sapi perlu kerjasama. atau kambing dan
Dari dinas peternakan, dinas.
Ya kalau di sini perhutani juga.
Tadi saya katakan KPH itu Perhutani gitu ya.
Jadi ada integrasi antar para pihak.
Jadi pendekatan kata kunci yang kedua.
Multi use yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah holistic dan integrated gitu ya.
Untuk hutan.
Kalau multi use adalah lanskapnya gitu ya. Itu ya.
Jadi harapannya dengan pola yang ini.
Kan hari ini sebetulnya kita ingin nunjukin.
Ini loh yang bisa menginspirasi gitu ya.
Hutan sosial yang bisa menginspirasi untuk tempat-tempat yang lain gitu ya.
Nah, mungkin salah satunya kenapa misalnya daerah ini yang dipilih.
Karena ya memang kita sudah melihat di sini banyak sekali potensi, tapi.
Kenapa daerah ini bisa dijadikan contoh lah istilahnya untuk program perhutanan sosial?
Satu, bahwa secara ekologi tutupan lahannya meningkat.
Ini berhasil di sini.
Dulu nggak seperti ini gitu ya.
Kalau lihat sengonnya banyak gitu ya.
Wisangkirananya subur-subur.
Tutupan lahannya bagus.
Kemudian dua, terima kasih Pak Ketua, Pak Edi.
Bahwa paling tidak konfliknya menurun.
Kalau susunya adalah 5.300 liter per hari dengan harga
Maka 27 juta rupiah yang beredar di sini.
Kalau setiap minggu tadi hampir sama.
Jadi kalau itu 2,5 ton berapa tadi ya?
Kita dapat berapa? Iya, dan
Dan ini penghasilan yang dulu tidak ada kan?
Kalau boleh kita sebut dari ketahanan pangannya oke.
Ketahanan airnya bagus karena land covernya.
Dan juga ketahanan energinya.
Itu kotoran sapi bisa dipakai menjadi biogas.
Coba kalau masyarakat itu tidak punya inovasi yang semacam ini.
Berapa tabung gas yang dipakai di sini?
Empat rumah satu instalator untuk biogas.
Itu kan luar biasa.
Untuk listriknya, untuk gasnya.
Dan tidak ada waste, tidak ada sampah.
Tidak ada yang disia-siakan.
Konsep yang ketiga.
Itu kan ada ketahanan pangan, air, energi.
Dan yang paling penting adalah circular economy.
Jalan dari pucuk daun sampai limbahnya.
Itu semua.
Jadi memang konsepnya, visinya hutannya terjaga, konservasi.
Tapi masyarakat yang tinggal di sini juga hidupnya semakin lama semakin sejahtera.
Dan bukan istilahnya harus dipinggirkan dan lain sebagainya.
Tapi bisa betul-betul memanfaatkan lahan ini.
Tapi kita ingin juga ya istilahnya bagaimana kerjasama dengan Pemda.
Atau kalau di sini bupatinya.
Mungkin kita istirahat dulu.
Kita ajak Pak Bupati untuk bergabung sama kita.
Dan ini hujan juga sudah mulai reda.
Insight akan segera kembali.
Tapi jangan ke mana-mana dulu.
Kita langsung dari Desa Burno di Kecamatan Senduro.
Di Kabupaten Lumajang yang begitu indah ini.
Tapi kayaknya hujan semakin deras.
Mungkin kita pindah.
Bayangin sebegini luasnya.
Mbak Desi, kalau tidak ada saling trust, tidak ada kepercayaan.
Kayu bisa ditebangin sama masyarakat.
Tapi ini tidak.
Masyarakat menanam karena dia punya pemahaman bahwa ini bukan tanah saya.
Tapi saya diberikan hak untuk bisa mengelola.
Walaupun itu tidak memiliki.
Tapi bagi masyarakat ini income, ini perputaran ekonomi mereka.
Yang mereka bisa menyekolahkan anaknya.
Bisa hidup secara ekonomi cukup.
Misalnya, itu yang luar biasa.

Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Dari kawasan hutan produksi di Kabupaten Lumajang.
Kawasan ini dikelola oleh LMDH Wonolestari.
Lembaga Masyarakat Desa Hutan Wono Lestari.
Dan juga merupakan salah satu dari program perhutanan sosial di bawah PSKL.
Program Perhutanan Sosial dan Kemitraan.
Lingkungan, ada Pak Dirjennya, Pak Bambang Suprianto, dan juga kita ditemani oleh Bupati Kabupaten Lumajang, Pak Torik Hak ya. Mbak Desi. Ya.
Luar biasa, masih muda.
Nah, ya benar ya Pak Bambang ya.
Nah, biasanya kalau bupatinya masih muda, inovatif, cemerlang.
Terima kasih, ini pujiannya banyak sekali.
Tapi masih baru ya.
Ya, baru 7 bulan.
Nah, ini bagaimana Pak Tori, karena kita sudah berbicara mengenai salah satu dari mitra ya dengan perhutanan sosial ini, Kabupaten Lumajang ini bisa dikatakan yang the best practice ya.
Karena banyak sekali yang bisa potensinya yang bisa dikembangkan dan dari tahun ke tahun kita lihat juga jumlah sapinya katanya meningkat, susunya yang diproduksi juga meningkat, ada kambing, ada agroforestry dan lain sebagainya.
Pak Torik, selama ini bagaimana?
Kerjasama karena kuncinya kan juga kemitraan ya dengan perhutanan sosial ini.
Saya merasa bersyukur ya di Lumajang menjadi satu pilot program untuk memiliki satu kawasan yang semua terlibat.
Terima kasih saya Mbak Desi, di sini tidak hanya satu pihak, ada perbankan,
Ada masyarakat, ada Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, ada Perhutani, yang semua punya kesepahaman, kebersamaan bahwa ini dikelola dengan cara pandang bersama.
Saya bersyukurnya semua entitas, baik masyarakat yang punya ternak, masyarakat yang punya tanaman, masyarakat yang memiliki inovasi untuk
Melakukan hasil dari limbah peternakan menjadi produktif, biogas, ya, begitu.
Nah itu kan, itu kalau tidak didukung oleh lingkungan yang punya kesepahaman tadi, susah.
Saya mendapatkan sebuah semangat baru di masyarakat, misalnya kebersamaan antara masyarakat dengan perhutani misalnya.
Begitu ada masyarakat yang punya ide, punya pikiran untuk mau.
Berpikir memiliki hak tanahnya, wah itu masyarakat rame-rame menolak. Bayangin coba.
Begitu ada yang usul salah saja, masyarakat punya kebersamaan, keberanian untuk jangan begitu.
Jadi ini ada visi bersama dan tapi ini sudah dari dulu seperti ini atau memang ini baru-baru saja karena mungkin.
Ini sudah bertahun-tahun ya, tidak instan pada hari ini.
Tetapi iklim yang bagus ini kemudian didukung oleh teman-teman perbankan yang hadir untuk memberikan akses modal, akses pembiayaan.
Bayangin sebegini luasnya, Mbak Desi, kalau tidak ada saling trust, tidak ada kepercayaan, itu kayu bisa ditebangin sama masyarakat.
Tapi ini tidak. Masyarakat menanam karena dia punya pemahaman bahwa ini bukan tanah saya, tapi saya diberikan hak untuk bisa mengelola misalnya.
Walaupun itu tidak memiliki. Tapi bagi masyarakat.
Ini income, ini perputaran ekonomi mereka yang mereka bisa menyekolahkan anaknya, bisa hidup secara ekonomi cukup misalnya. Itu yang luar biasa.
Dan dari segi ekonomi dari tahun ke tahun kan meningkat.
Ini sudah dirasakan oleh Ini desa mandiri ini, peningkatan yang luar biasa.
Ini yang menarik ya Pak Bambang juga. Ini kan masalah leadership ya.
Ini mengapa menjadi salah satu program contoh itu diadakan di daerah ini.
Apa yang ditemukan misalnya di daerah ini yang lebih gampang atau lebih mudah untuk
Implementasi program perhutanan sosial ini.
Ya, jadi hutan sosial itu kan ada dua kata. Yang pertama hutan dan sosial.
Hutan di tanah negara, sosial masyarakat.
Jadi hutan harus memberikan kemanfaatan untuk masyarakatnya.
Masyarakat yang punya Pak Bupati.
Kalau Pak Bupati punya apa tadi bahwa cara pikir yang bersama tadi antar para pihak yang kita sebut holistik tadi, ya semuanya akan menjadi sebuah sinergi.
Contohnya begini, SK hutan sosial dengan rencana kerja tadi, kalau itu dikomunikasikan, contoh ada program untuk pupuk.
Kan bisa dengan ditandatangani oleh penyuluh gitu, oleh penyuluh ini yang ada di depan kita gitu ya. Itu bisa mendapatkan pupuk yang bersubsidi, Pak.
Misalkan kayak gitu, misalkan gitu ya.
Artinya apa? Akses legal ini membuka gitu ya, membuka sinergisitas dengan program.
Program yang lain.
Artinya apa? Yang dikejar adalah produktivitas.
Gitu ya, produktivitas.
Yang paling penting yang kedua, setelah produksinya bagus, itu kan nilai tambah.
Kalau bisa tidak hanya komoditas dalam bentuk apa namanya hasil bumi, tetapi bisa diolah.
Ya. Misalnya itu talas jadi keripik.
Itu artinya kan bisa dikembangkan di sini dengan programnya Bapak juga.
Dengan apa namanya program industri kecil menengah.
Ya, mungkin ini.
Jadi kira-kira ini kan Pak Bupati sudah 7 bulan di sini, kira-kira mau dibawa ke mana ini?
Dengan adanya potensi.
Pak Dirjen ini menggugah kami ya.
Jadi kalau unggul sudah ini.
Punya keunggulan sudah.
Tinggal kami mengintervensi program untuk memiliki nilai tambah.
Misalnya susunya, bagaimana.
Diolah menjadi yogurt misalnya.
Menjadi yogurt.
Tambah sehingga kami tinggal bagaimana ada home industry yang sharing dengan industri besar untuk mengelola ini sebagai bahan baku mentah atau bahan baku masak ya.
Nah, ini yang menggugah kami nih ya, sebagai pemerintah.
Dan kira sudah punya ide strateginya seperti apa atau apa yang dibutuhkan, mungkin lebih banyak pelatihan atau teknologi investasi masuk kira-kira apa?
Harapan kami sih cari yang lebih cepat ya.
Saya kira jalan investasi itu jalan yang hari ini membuka ruang untuk bisa adanya percepatan.
Harus berjejaring nih dengan usaha.
Karena kalau di sini produksi sementara tidak berjejaring dengan usaha, ini pasarnya Susah nih. Off-taker ya Pak ya.
Gimana nyari pasarnya?
Nah, saya pingin pasarnya ini kebersamaan dengan produksi ini sambung.
Jadi begitu pasarnya terpenuhi, berjejaring dengan dunia usaha.
Pasarnya ada, ini produksi, sambung Mbak ini, Mbak.
Iya, dengan harganya tentu baik ya.
Jadi petani juga bisa.
Kalau sudah jadi olahan tentu akan lebih baik dari ketika dia masih bahan mentah.
Ada kita berkeinginan ya di Lumajang ini misalnya yang perhutanan sosial di sini ada pisang, ada jagung, ada kopi.
Saya berkeinginan itu juga menjadi salah satu wahana untuk menjadi nilai tambah.
Kopi Lumajang harus diekspos lagi yang lebih bagus.
Kopi Arabica, Pak ya.
Tapi kan berarti kualitas harus dijaga dan cara-cara ini pengolahan dan bertaninya juga.
Supaya ada nilai tambahnya dan orang mau akan membayar lebih banyak.
Tapi Pak Torik ya, saya tertarik ini kan masih baru.
Apa kira kira yang waktu itu ingin dijanjikan atau kepada masyarakat yang ada di sini?
kenapa ingin menjadi misalnya orang orang yang di sini

Aspirasinya atau mimpi yang ingin direalisasikan lah bagi kabupaten ini?
Masyarakat berharapnya luar biasa.
Ada potensi yang luar biasa di Kabupaten Lumajang ini, terutama di sektor pertanian.
Ada sektor pariwisata.
Saya.
Sudah hampir pada titik final bahwa masyarakat Lumajang ini yang unggul dalam produksi pertanian.
Ini yang mau saya push untuk menjadi keunggulan yang bisa diakses oleh semua pihak.
Baik akses untuk pertanian yang produktif unggul maupun pertanian yang memiliki nilai tambah tadi.
Di sini air luar biasa, Mbak.
Hanya beberapa daerah yang memang berkebutuhan dengan air.
Tapi secara umum Semeru ini menjadi keberkahan bagi masyarakat Lumajang.
Nah, akhirnya ada banyak ide.
Misalnya kami harus memulai untuk menjadi pionir pertanian organik misalnya.
Yang kalau itu menjadi sebuah brand kami di Kabupaten Lumajang ini.
Saya berkeyakinan bahwa ini akan menjadi jalan baru bagi dunia pertanian.
Yang tantangan ke depan harus semakin sehat.
Kami juga berkeinginan dengan hadirnya fasilitas-fasilitas jasa yang menunjang pertanian maupun pariwisata itu.
Menjadi lahan baru bagi masyarakat untuk bekerja.
Saya lihat ini kan kita juga bersebelahan dengan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Ini kan pariwisatanya kan juga banyak.
Nah, ini bagaimana pemanfaatannya untuk misalnya pariwisata, turisme.
Tapi di lain pihak memastikan bahwa daerah ini betul betul ya lestari lah, dilindungi.
Kami berpikir sedaya upaya kerja keras kami untuk connecting antara produk unggulan tadi dengan potensi yang lain.
Kami ini pariwisata yang apa yang.
Mulai yang paling dingin lah kira-kira itu sampai yang paling panas.
Karena kita punya hamparan laut selatan, Selatan yang pasirnya hitam dan itu memang masih alami, masih belum dikelola. Laut selatan, ya.
Dan saya berharap, berkeinginan untuk ada jejaring investasi dunia pariwisata yang connecting tadi antara satu tempat dengan tempat yang lain.
Di sisi yang lain kami harus menyatukan antara bagaimana sih pertanian.
Itu connecting dengan pariwisata.
Bagaimana masyarakat yang memiliki banyak destinasi yang biasanya orang itu cenderung untuk mencari destinasi baru ya.
Di sini bisa banyak sekali yang bisa dikelola ini.
Kami mau menawarkan ini destinasi baru dengan inovasi baru yang hari ini pasti menjadi tantangan kami untuk masyarakat harus di Kabupaten.
Tapi ada target-target tertentu.
Baik dari program program itu sendiri atau ada target untuk memperdayakan masyarakat misalnya lewat latihan ataupun ya itu pendampingan itu apa yang menjadi prioritas 4-5 tahun ke depan?
Lumajang memang tidak ada pilihan kecuali melibatkan seluruh masyarakat ya.
Karena pertanian itu kami juga harus melibatkan masyarakat.
Kami juga berkeinginan kuat supaya pariwisata ini bisa menjadi daya tarik pertumbuhan ekonomi baru di persekitarannya.
Kami juga berkeinginan dengan hadirnya fasilitas fasilitas jasa yang menunjang pertanian maupun pariwisata itu menjadi lahan baru bagi masyarakat untuk bekerja misalnya.
Itu saya berkeinginan dalam waktu cepat bisa terrealisasi.
Memang ini bukan kerja biasa.
Saya sadar bahwa ini harus kerja keras.
Saya harus butuh dukungan semua pihak.
Saya berkeinginan untuk mau sowan ke semua kementerian supaya kami mendapatkan cara pandang baru bagaimana mengelola pemerintah ini supaya dengan lebih baik.
Ya, menurut saya memang kolaborasi kerjasama ini sangat penting ya.
Jadi tidak sendiri-sendiri.
Tapi Pak Bambang, kapan kira-kira pendampingan ini akan dilakukan?
Apakah ini merupakan program yang terus menerus?
Atau pada suatu hari Pak Bupati merasa wah masyarakat saya sudah.
Sudah bisa lah mengelola sendiri, bisa mengatur sendiri.
Kalau di kami ada namanya evaluasi untuk KUPS, kelompok usaha perhutanan sosial.
Jadi kalau ada Pak penyuluh ini ada di sini, ada Pak KPH ya dari Perhutani ada di sini.
Penyuluh itu punya Bapak, Pak, aparat Pemda ya.
Kemudian kalau KPH itu aparatnya Perum, itu kan bersama-sama itu menyusun rencana kerja tadi.
Nah, kalau itu kita evaluasi.
Dengan tiga indikator.
Kalau ekologinya tadi misalkan tutupan lahan bencana ekologi nggak ada, sudah bagus.
Kemudian sosialnya konfliknya sudah meredah.
Kemudian yang penting ekonomi ya Pak sudah mandiri.
Sudah berani ngekur, blue gitu ya.
Ada saatnya dia pindah nih.
Pendampingan ini pindah ke sebelah.
Ini menjadi sebuah benchmark aja, menjadi sebuah contoh bahwa desa ini sudah mandiri.
Ternyata sudah sukses.
Dan yang lain bisa belajar.
Ini ada ide baru ini.
Edukasi, akhirnya kami bisa serap begini.
Jadi agro yang wisata tapi edukatif. Iya.
Kita belajar bercocok tanam misalnya.
Nah ini juga bisa, menurut saya menarik.
Tapi terakhir Pak Bub, tantangan terbesar dalam yang menjadi Pemda di sini apa apa saja?
Baik dari lingkungannya maupun karakter masyarakatnya ataupun ya tantangan-tantangan yang lain yang dihadapi.
Kami butuh akses ya.
Dari banyak hal akses.
Baik infrastruktur akses maupun akses yang bisa mendampingi masyarakat untuk tumbuh.
Ini beberapa akses sudah menjadi contoh, tapi memang masih banyak daerah lain yang perlu diintervensi aksesnya.
Ini yang akan kami lakukan.
Kami akan membuka ruang akses dulu.
Infrastruktur semoga, semoga.
Ini tol bisa segera sampai kepada kami.
Kemudian kami bisa sharing dengan bandara di kabupaten di tetangga.
Misalnya kemudian masyarakat juga bisa terdidik dengan contoh konkret di Desa Burno ini sehingga akses perbankan ada hadir.
Akses program dari kementerian juga hadir.
Wah, kalau itu terjadi.
Iya, dan mungkin juga Bahagia saya memimpin Lumajang ini.
Dan investasinya juga semakin lama semakin meningkat.
Bambang, kalau dari nilai dari 1 sampai 10 pengelolaan program perhutanan sosial di sini kira-kira berapa? Ini?
9,5 memang jadi Kurang lima, kurang lima. 0,5.
Jadi masih ada yang.
Tapi ini harus konsisten ya.
Tapi ini sudah hujan, jadi kelihatannya kita sambil menikmati.
Tapi supaya kita tidak basah.
Terima kasih Pak Bupati.
Terima kasih datang ke Lumajang. Terima
Luar biasa daerahnya.
Alamnya begitu indah.
Udaranya bersih dan juga ya Pak Bambang.
Terima kasih banyak.
Dan ini betul-betul menginspirasi kita semua.
Dan juga kita harapkan desa-desa lain juga bisa terinspirasi.
Bahwa ternyata ya sekarang tuh memang ada program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan yang bisa dilakukan untuk memperbaiki kesejahteraan masyarakat.
Tapi juga sambil melindungi ya lingkungan kita tanpa merusak.
Kita dengar kan pasti ada konflik atau ada salah penyalahgunaan lahan atau mungkin penebangan secara ilegal dan lain sebagainya.
Pada saat itu memang belum sempurna benar.
Sehingga masih kita sebenarnya di prinsip BHBM itu melibatkan semua stakeholder.
Tapi ternyata yang terlibat itu masih terbatas.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
With Desi Anwar dari Kabupaten Lumajang di kawasan hutan Desa Wonolestari.
Ini merupakan salah satu dari program perhutanan sosial dan.
Di bawah program Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan ada Pak Dirjennya, Pak Bambang ya Supriyanto, yang kita dari tadi sudah bicara banyak yang mengenai program perhutanan sosial ini.
Dan Kabupaten Lumajang ini dianggap sebagai salah satu yang menjadi model ya, contoh dan bisa ditiru ya oleh desa-desa lain.
Karena di sini cukup sukses mengembangkan potensinya tentu saja tanpa merusak lingkungannya.
Di sini saya juga ditemani oleh Dr. Evan Syah sebagai penasehat senior dari Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan dan juga dari Perhutani.
Ada Pak Joko.
Pak Joko, di sini kan daerah ini dulu merupakan kawasan yang dikelola oleh Perhutani juga.
Jadi kalau kita lihat ini ada kemitraan, ada dari pemerintah.
Tadi kita sudah bertemu juga dengan dari Pemdanya dan juga dari Perhutaninya.
Dan kita ajak juga Dr. Ervansyah ini karena yang namanya hutan itu pasti di Indonesia ini bukan saja kekayaan kita, tapi diharapkan bisa memitigasi kalau ada climate change atau perubahan iklim, itu penting kita rawat ya.
Tapi sebelum kita mulai, Pak Bambang dengan Perhutani.
Nah, Perhutani kan lebih lama, lebih dulu di mengelola daerah ini.
Nah, bagaimana sinergi kerjasama?
Jadi program hutan sosial.
Jadi melindungi, mengakui kemitraan kehutanan antara kelompok masyarakat dengan Perhutani.
Ada dua hal yang perlu di revitalisasi.
Yang pertama, jika memungkinkan tadi luasannya.
1 sampai 2 supaya aksesnya itu mempunyai scale of economic.
Kalau dalam falsafah Jawa dulu itu namanya satu bau.
Satu bau itu 0,7.
7 hektar.
Untuk menopang satu KK.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Karena sekarang kan kebijakan nasionalnya ini kan untuk memberdayakan masyarakat, mensejahterakan masyarakat.
Di dalam naskah kerjasamanya.
Pembagian benefit sharingnya.
Yang ke masyarakat yang lebih besar.
Supaya bisa mensejahterakan.
Nah, dengan energi sosial ini.
Harapannya perhutani lebih terbantu dalam kegiatan sehari harinya.
Itu apa namanya, filosofi mengenai Kulin Kaka.
Dan Perum Perhutani ini juga sekaligus menjadi off taker.
Terutama untuk kayu.
Karena tata usaha kayunya kan di Perum Perhutani ya.
Begitu 5 tahun, 6 tahun, sengon ditebang.
Siapa yang beli?
Dengan pembagian yang jelas tadi. Itu.
Nah, Pak Joko ya, Pak.
Sebagai dari pihak perhutaninya itu sendiri.
Ini bagaimana kerjasamanya?
Dan sebelum adanya program perhutanan sosial ini.
Bagaimana mengelola kawasan ini?
Dan juga hubungan atau pekerjasama dengan warga yang tinggal di sini.
Mungkin perlu saya jelaskan.
Perhutani ini kan mendapatkan mandat pengelolaan hutan di Jawa.
itu sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
1961. Ya, udah cukup lama.
Sudah cukup lama.
Nah, di Jawa ini kan dipadati oleh banyak penduduk.
Sedangkan luas hutannya juga tidak.
Karena luas ini mau tidak mau.
Maka Perhutani harus melibatkan masyarakat.
sehingga sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Sebenarnya kita sudah mengenal yang namanya sistem tumpang sari.
Jadi masyarakat diberi akses untuk.
Bertani di hutan sambil membuat tanaman.
Tetapi kemudian pada berjalan pada tahun.
Ini berubah menjadi semacam ada kerjasama antara mantri lurah.
Nah, Mantri Lurah ini kan meningkatkan kerjasama antara masyarakat.
Yang dipunyai oleh lurah dengan mantri.
Yang mana dia sebagai pengelola hutan ini. Dia harus.
Bekerjasama secara sinergi.
Sehingga di dalam rangka pembuatan.
Mulai penanaman hutan sampai keamanan hutan.
Itu bisa tercapai dengan baik.
Terus kemudian lagi pada tahun
Kita sempurnakan lagi menjadi PMDH.
Pembangunan Masyarakat Desa Hutan waktu itu.
Jadi sama perlunya kita memberikan akses yang luas kepada masyarakat.
Untuk bertani di hutan.
Di sana sudah ada space yang diperuntukkan untuk masyarakat.
Dalam hal ini menanam semacam buah-buahan.
Yang bisa dilakukan sampai akhir daur.
Sehingga hasil dari buah-buahan ini bisa dipakai untuk masyarakat.
Tetapi rupanya ini juga masih perlu perbaikan lagi.
Sehingga pada tahun 2000.
Ada yang kita tambah menjadi PMDA T.
Atau PMDH terpadu.
Kita sudah mulai melibatkan semua elemen stakeholder.
Bisa sehingga bisa
Membuat masyarakat ini lebih apa istilahnya terberdayakan.
Tapi ternyata ini juga masih kurang sempurna lagi.
Sehingga setelah reformasi.
Evolusinya panjang sekali. Panjang sekali.
Sehingga setelah reformasi.
Itu kita, oh ternyata keterlibatan masyarakat pun.
Terus kemudian manfaat yang diperoleh oleh masyarakat pun.
Mungkin masih kurang.
Sehingga kita launching saat itu pada tahun 2009.
Kita sebut namanya PHBM.
Pengelolaan sistem pengelolaan hutan bersama masyarakat.
Yang sampai sekarang juga masih dilakukan PHBM.
Perhutani mempunyai luas kawasan di Jawa ini 2.400.000 hektar lebih.
Dan ini dilingkupi oleh hampir 6.000 desa, Bu.
Jadi hampir 6.000 desa.
Melalui kerjasama PMPM.
Jadi sebelum ada dengan ini.
Sudah ada yang namanya ya bekerja sama dengan PHMI.
Tapi selama itu bagaimana dengan masyarakat?
Karena kan kalau kita dengar kan pasti ada konflik.
Atau ada salah penyalahgunaan lahan.
Atau mungkin penebangan secara ilegal dan lain sebagainya.
Pada saat itu memang belum sempurna benar.
Kita sebenarnya di prinsip BABM itu melibatkan semua stakeholder.
Tapi ternyata yang terlibat itu masih terbatas.
Karena apa? Mungkin dari sisi legalitasnya sendiri mungkin belum terakui.
Terus kemudian terus ada yang namanya P83 tahun 2018 itu.
Perhutanan sosial dengan pola kemitraan.
Kita tinggal bagaimana menyesuaikan itu sendiri.
Dan ini ada bentuk pengakuan secara legal.
Sehingga ini sudah mulai nih.
Baik dari apa?
Pendanaannya oleh perbankan.
Terus kemudian dari stakeholder lain mungkin dari pertanian.
Terus kemudian dia melakukan pembinaan terhadap hama penyakit ini.
Kemudian seperti itu.
Terus kemudian pemerintah daerah juga melindungi, membangun infrastruktur.
Jadi terasa ada dibantu dengan adanya program perhutanan sosial.
Dibanding dengan dulu mungkin yang lewat program kerjasama dengan masyarakat.
Iya, sangat terasa sekali.
Karena sekarang sudah mulai kita semua stakeholder.
Sudah mulai kita masuk ke dalam.
Nah, peran dari Perhutani itu sendiri dalam program ini tadi ya sebagai off taker.
Tapi apa juga pendampingan yang diberikan atau?
Kita yang jelas yang pertama kita memberikan akses yang sangat luas kepada masyarakat.
Untuk melakukan kemitraan dengan Perhutani.
Terus kemudian kita juga melakukan pembinaan atau semacam peningkatan kualitas dari masyarakat itu.
Sehingga masyarakat diharapkan bisa mandiri.
Dengan dia bisa mandiri, otomatis tingkat kepercayaan dia untuk mendatangkan uang misalnya pinjam dari bank itu akan sangat.
Dan juga mereka ya masyarakat bisa merencanakan lebih jangka panjang dan bisa meningkatkan ya sumber ekonominya.
Dan juga yang jelas legalitas dari kepemilikan itu.
Orang lupa bahwa ancaman climate change yang pertama itu akan terlihat di air.
Jadi penting kualitas air. Kita lihat dari kualitas air dan kemudian kelangkaan air.
Jadi dengan mempertahankan 350 hektar dari berapa 900 yang di assign itu sesuatu yang sangat fundamental dan signifikan.
Pak Efransyah, kita apalagi punya Paris Agreement, kita sudah istilahnya berkomitmen untuk mengurangi emisi dan juga ya menjaga ya lingkungan dan mengurangi kebakaran dan lain sebagainya.
Peran dari kita menjaga konservasi ini dengan climate change atau.
Dalam konteks yang lebih luas, justru konsep perhutanan sosial ini menjadi.
Kritis untuk disukseskan. Alasannya begini.
Tadi disampaikan oleh Mas Joko bahwa hutan di Jawa relatif berkurang atau jauh lebih kecil tutupannya dibanding berbagai daerah lain di Indonesia.
Jadi kita ada kepentingan dalam kaitan dengan climate change, mitigasi maupun adaptasi.
Mempertahankan apa yang ada.
Dan menambah kalau bisa apa yang ada di Jawa.
Nah, kalau dilihat di sini sekarang ini hijau semua, Pak.
Dalam konteks climate change, semua yang hijau berarti terjadi fotosintesis.
Ini maaf agak ilmiah. Artinya fotosintesis terjadi proses akumulasi karbon.
Karbon itu dari mana ya? Dari CO2 yang diserap.
Jadi penting.
Ini kalau dilakukan dalam bentuk sel-sel seperti ini banyak di Indonesia.
Saya pikir kontribusinya akan sangat signifikan.
Cuma yang lebih menarik lagi kalau lihat dari konteks luas ya Mbak Desi.
Di dalam konsep perhutanan sosial itu ada pemberdayaan masyarakat, akses untuk benefit dan ekonomi.
Tapi tidak semuanya boleh dimanfaatkan.
Itu dipertahankan, tidak diganggu sebagai daerah konservasi.
Artinya apa? Ini ada peran terhadap mitigasi.
Juga konservasi terhadap karena dia miring dan sumber air.
Orang lupa bahwa ancaman climate change.
Yang pertama itu akan terlihat di air.
Jadi penting Kualitas air. Kualitas air.
Kita lihat dari kualitas air dan kemudian kelangkaan air.
Jadi dengan mempertahankan 350 hektar dari berapa 900 yang di assign itu sesuatu yang sangat fundamental dan signifikan.
Jadi di situ juga ada aspek lain dari konservasi seperti biodiversity, di atas ada burung.
Karena di Pulau Jawa ini, burung misalnya itu perlu tempat.
Dia tidak bisa, Mbak, bersarang di tanaman rendah.
Banyak yang harus bersarang di pohon.
Jadi perlu dipertahankan.
Jadi sangat relevan.
Jadi ini bisa menjadi program perhutanan sosial bukan saja bermanfaat kepada masyarakatnya, ekonomi, tapi juga secara keseluruhan.
Karena kita justru manusia harusnya paling diuntungkan ya.
Dengan semakin banyaknya hutan yang kita lindungi.
Ini memang sudah dipikirkan dalam kerangka itu semua, Pak Bambang. Jadi.
Sebetulnya kan ada filosofi juga ya.
Bahwa penghitungan untuk pengurangan emisi di dalam konteks country to country itu kan ada diterjemahkan dalam Paris Agreement, kemudian NDC ya.
NDC National Determined Contribution untuk penurunan emisinya.
Dan harusnya agregatnya itu dari tingkat tapak.
Seperti yang kita lakukan hari ini gitu ya.
Dan ada 5.565 yang lain.
Kalau itu bagaimana sekarang yang menjadi challenge-nya adalah bagaimana menghitungnya, Pak.
Nah, itu. Ini Dan bagaimana benefit sharingnya.
Ini secara global ya kalau kita melihat posisi Indonesia dengan dunia lain.
Tapi kembali ke kita harus menjaga hutan ini.
Bukan saja karena untuk dari segi ekonomis atau kita melindungi.
Tapi juga yang penting itu adalah sebenarnya masyarakat yang tinggal di sini seharusnya paling tahu ya.
Cara terbaik merawat hutan itu justru di kearifan lokal itu ya.
Jadi memang betul kerjasama ini lebih menguntungkan pada, lebih menekankan pada kearifan lokal.
Jadi kami dari segi perhutani, dari sisi perhutani kami membimbing mereka.
Bagaimana mengoptimalkan lahan itu.
Sehingga hasilnya bisa lebih optimal gitu ya.
Hutannya masih bagus, tapi dari sisi lain bisa diperoleh manfaatnya.
Misalnya dari pertanian semusim, dari buah-buahan dan sebagainya. Itu.
Itu kita lakukan pembimbingan semua.
Seperti contoh di sini, kalau kita biarkan hutan ini akan kita lihat hanya sebagai hutan.
Kemudian kita tunggu kapan nebangnya.
Tapi ini bisa dimanfaatkan untuk sumber pakan ternak.
Mungkin ada lagi.
Iles-iles atau yang dulu mungkin yang banyak tumbuh di kawasan hutan.
Ini masih banyak lagi yang sebenarnya bisa kita kembangkan.
Dan di sini saya lihat banyak rumput gajah dan itu menjadi pakan sapi.
Kaliandra, untuk lebah. Kemudian Kaliandra
Ya, dan juga untuk makanan ternak domba.
Sehingga tiga manfaat itu bisa terpenuhi.
Yang pertama manfaat ekologi, ekonomi maupun manfaat sosialnya.
Jadi sebenarnya Indonesia tuh Pak Irvanto sudah memiliki ya natural resilience ya.
Di tingkat masyarakat lokalnya itu.
Karena kadang-kadang modernisasi itu mengubah pola kerja masyarakat dalam rangka mengejar ekonomi jangka tertentu.
Kalau bisa jangka pendek.
Sekarang itu kita kembali lagi ingin menggali kearifan lokal.
Sebenarnya pengetahuan itu nggak usah jauh-jauh dicari.
Yang mengenai Kaliandra, mengenai ada di sini semua.
Petani di sini nggak pernah diajari. Bibit mana yang paling unggul.
Mereka tahu sapi makan apa, nggak perlu diajarkan di sekolah.
Justru kita yang belajar ya dari mereka. Mungkin.
Mungkin mereka difasilitasi misalnya untuk memasarkan produknya.
Atau pendampingan untuk hitung hitung keuangannya dan lain sebagainya.
Tapi kalau produk mana yang paling potensial dan lain sebagainya.
Saya rasa teman-teman.
Pak Joko di sini paling tahu ya.
Tapi penting, Mbak ya.
Kalau membawa perhutanan sosial ini dalam skala nasional.
Penting satu hal diperhatikan, yaitu keberlangsungan.
Sustainability ini mustahil kalau disubsidi penuh.
Jadi bagaimana caranya ke depan dalam evolusinya?
Sejak awal ini partisipasinya kan besar.
Bagaimana caranya kita punya semacam platform.
Kita bangga dengan apa yang dilakukan di sini.
Sehingga ini menjadi kekuatan nasional. Gitu.
Pada waktunya ada tour yang aktivis yang bekerja di sini ya.
Anunya itu petaninya ke petani lain.
Nah, ini menarik, apalagi LMDH di sini kan salah satu.
Yang paling bisa dijadikan contoh.
Bisa mengajarkan.
Menularkan kepada yang masih belajar atau baru mau mulai.
Anda sendiri melihat bagaimana warga ini.
Apakah misalnya penebangan liar dan lain sebagainya itu semakin lama semakin berkurang?
Jadi merasa benefitnya terhadap kesadaran untuk melakukan konservasi.
Ketika kerjasama ini berjalan dengan baik dan.
Yang penting masyarakat bagaimana sih mendapatkan kemanfaatan dari itu.
Kalau itu sudah dirasakan oleh masyarakat.
Dengan otomatis keamanan hutan ini akan terjaga.
Apalagi mereka melihat bahwa bisa menghasilkan lebih banyak lagi dengan melakukan agroforestry.
Daripada menebang kayu.
Apalagi kalau ada nilai tambahnya tadi yang kita sebutkan ya.
Dengan produk-produk yang nilai jualnya juga lebih tinggi.
Pak Joko Sunarto dan juga Pak Dr. Ervansyah.
Pak Bambang, terima kasih banyak ini.
Kita senang sekali berada di sini.
Sebuah berkah juga.
Karena kalau kita datang langsung itu kita baru sadar bahwa Indonesia ini begitu kaya.
Alamnya itu luar biasa.
Dan kalau kita kelola, kita peduli ya.
Yang penting kolaborasi. Kolaborasi.
Visinya itu juga sama.
Tidak saling tumpang tindih atau saling berkonflik.
Itu ternyata bisa membuat sesuatu yang luar biasa. Ya.
Demikian insight kali ini langsung dari Kabupaten Lumajang.
Nah, kalau bagi Anda yang belum pernah ke sini.
Ini merupakan daerah yang luar biasa cantiknya.
Kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Ini salah satu destinasi wisata yang cukup populer.
Dan ini juga ke depan kita harapkan dikembangkan jadi daerah ekowisata ya.
Mengucapkan terima kasih Pak Bambang, Pak Joko dan juga Pak Irvansyah.
Dan juga Anda jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar.
Lewat cnnindonesia.com dan juga lewat kanal YouTube kita.
Salam hutan sosial.